Babi, Babi, kembali ke sini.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
Sialan, kabur lagi tuh babi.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
katanya tas denis tidak apa apa mai nuevas imping mankind ori wedi promise
langkar puan ruth buktoon
Kapan?
Maaf, maaf, maaf. Abang kebangetan banget sih.
Bini udah mau ditembak bule di sini enak-enakan molor.
Nah, acara TV udah habis. Ya gue ngantuk, wajar aja lagi.
Gimana? Udah ditembak belum?
Nggak dapat apa-apa nih.
Kagak, nih, nih, nih aja nih makan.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
Sekarang kita